Bantuan untuk korban gempa di Kabupaten Pidijaya dan sekitarnya terus mengalir.
Termasuk dalam bentuk sukarelawan tenaga medis.
Rumah Sakit Umum Dr. Sutomo dan Universitas Airlangga Surabaya.
Kemarin mengirimkan tim medisnya untuk membantu korban gempa di Aceh ini.
Tim yang beranggotakan 50 orang tersebut terdiri dari dokter ahli bedah tulang.
Anestesi dan bedah umum, perawat serta psikolog.
Tim akan diberangkatkan secara berkala seminggu sekali bergantian.
Tim membawa perbekalan lengkap mulai dari alat kesehatan, obat-obatan, logistik, hingga tenda.
Untuk membuka rumah sakit lapangan di lokasi gempa Pidijaya, Aceh.
Wakil Gubernur Jawa Timur melepas keberangkatan tim pertama pada Kamis kemarin.
Kita juga menitipkan 100 juta rupiah dari masyarakat Jawa Timur.
Yang dikirim melalui Gubernur Jawa Timur.
Untuk diberikan kepada yang punya otoritas untuk membagi.
Bantuan itu. Mudah-mudahan ini bisa meringankan.
Ini bagian dari keprihatinan kita.
Ini musibah, kita berharap kehadiran tim ini.
Bantuan masyarakat Jawa Timur.
Bisa meringankan saudara-saudara kita di sana.
Dan juga membuat saudara-saudara kita makin tabah.
Dan bangkit kembali untuk menjalani kehidupan yang normal.
Ini nanti akan bekerja kurang lebih satu minggu.
Nanti kita ganti dengan tim dari sini lagi yang baru.
Tapi sama semuanya.
Yang dibawa ini apa aja?
Yang dibawa ini adalah peralatan-peralatan yang terutama.
Menurut informasi yang dari sana yang dibutuhkan.
Yaitu terutama yang berkaitan dengan masalah trauma.
Yaitu patah tulang, kemudian trauma kepala, leher, dan sebagainya.
Itu yang kita dibutuhkan di sana.
Dan bedah umum dan sebagainya.
Baik, untuk mengetahui bagaimana penanganan korban gempa di Aceh,
Kita telah terhubung dengan Dr. Pramono.
Anggota tim medis Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya.
Yang kini telah berada di Pidi Jaya Aceh.
Baik, Dokter Pramono sekarang lebih tepatnya berada di mana nih?
Di salah satu rumah sakit atau bagaimana ini dokter?
Saat ini kami tim dari Dr. Sutomo.
Sudah berada di RSUD Sigli.
Kami tidak di PD, tapi kami di RSUD Sigli.
Mungkin bisa Anda gambarkan bagaimana kondisi para korban.
Terbaru dan penanganannya sekarang?
Untuk saat ini kondisi sudah stabil dibandingkan 2 atau 3 hari yang lalu.
Di mana saat ini jumlah pasien yang tersisa sekitar 31 pasien.
Target hari ini kita melakukan tindakan operatif.
Sebanyak 15 sampai 17 pasien.
Sehingga besok kita mentargetkan untuk bisa menyelesaikan secara keseluruhan.

Sehingga harus ada tindakan yang baru saja diambil tadi.
Ya, mayoritas yang seperti kita ketahui.
Jadi bisa dikatakan lebih dari 50% pasien yang datang ke rumah sakit Sigli ini adalah patah tulang.
Sehingga kita harus melakukan tindakan untuk pemasangan implan.
Sehingga pasien bisa segera mobilisasi itu.
Yang ada di, maksudnya fasilitas medis tentu saja.
Yang ada di Rumah Sakit Sigli ini cukup memadai tidak?
Atau ada peralatan medis yang dibawa oleh tim dokter dari Surabaya untuk melengkapi ini?
Ya, jadi pada dasarnya rumah sakit Sigli ini sudah cukup adekuat.
Untuk peralatan medis dan segala.
Cuman memang karena kendala jumlah pasien yang cukup tinggi.
Ya, sehingga kami dari membawa peralatan yang kita bawa dari Surabaya.
Di samping itu juga di sini kami juga tidak hanya Dr. Sutomo saja.
Tetapi ada dari kota lain seperti Makassar, Medan, Jogja yang ada di sini.
Dan kita berkoordinir untuk menyelesaikan semua kasus-kasus patah tulang yang ada di Rumah Sakit Sigli.
Jadi itu dipecah-pecah begitu ya timnya, sehingga pertama terkoordinir dengan bagus dulu.
Kemudian timnya dipecah, tidak hanya di Rumah Sakit Sigli.
Tapi mungkin bisa Anda gambarkan tersebar di mana saja ini?
Bukan, jadi kita semua dari 7 kota ini kumpul jadi satu di Rumah Sakit Sigli.
Jadi di Rumah Sakit Seligi ini punya 6 kamar operasi dan itu semua dioperasikan.
Jadi ini yang seperti Anda tahu ini sedang berjalan semua.
6 kamar operasi ini semua berjalan.
Saat kita berbincang ini sedang berjalan ada tindakan operasi juga ya berarti ya?
Ya, mulai dari tadi pagi.
Jadi sampai saat ini sudah ter.
Sekitar 10, lebih dari 10 pasien yang sudah kita selesaikan dan sedang berlanjut.
Bagaimana dengan rumah sakit seperti Pidijaya misalnya?
Apakah ada tim yang juga berada di sana atau?
Saya tidak bisa memberikan gambaran secara pasti karena saya pada saat datang di Banda Aceh ini.
Saya lapor kepada kantor ID dan saya diarahkan ke Rumah Sakit Sigli.
Jadi saya tidak mengetahui secara pasti bagaimana kondisi di rumah sakit.
Keluar dari di luar dari Rumah Sakit Sigli. Rumah Sakit Sigli Ya.
Baik, rencananya akan sampai berapa lama berada di Sigli ini, Dr. Pramono?
Kita estimasi alokasi kurang lebih satu minggu untuk berada di sini.
Jadi kita kalau misalkan nantinya tidak ada pasien, maka kita akan proaktif untuk ke daerah-daerah.
Untuk melihat apa ada pasien yang membutuhkan pertolongan gitu.
Kalau misalnya dilihat sampai hari ini.
Itu kan tadi tindakan operasi berlangsung dari pagi sampai detik ini kita berbicara masih terus berlangsung.
Apakah juga masih banyak yang berdatangan ke Rumah Sakit Sigli ini?
Yang dirujuk ke rumah sakit Sigli misalnya.
Ada, tapi tidak sebanyak pada saat hari pertama dan hari kedua.
Jadi sekarang kondisinya lebih stabil daripada sehari setelah kejadian.
Baik, kemudian setelah Anda lihat atau Anda berada di sana begitu, Dr. Pramono.
Jadi masalahnya hanya.
Kekurangan tenaga medis saja ya.
Sementara untuk kebutuhan obat-obatan, kemudian dan lain sebagainya itu cukup di Rumah Sakit Sigli ini?
Jadi sampai kemarin hari ini semua sudah tercover.
Jadi tenaga medis sudah cukup, peralatan semua sudah memadai.
Jadi semuanya oke, tidak ada masalah.
Oke, baik. Ada dari sekian banyak pasien yang ada itu berapa yang mengalami kondisi kritis?
Atau mungkin tidak ada sama sekali, Dokter Pram?
Untuk kondisi kritis sudah kita selesaikan pada saat sehari setelah kejadian.
Jadi sekarang kita memasuki fase selanjutnya di mana kita akan melakukan terapi definitif.
Artinya fase akut sudah lewat, nah kita melakukan terapi definitif. Gitu. Baik.
Baik, selamat bertugas Dr. Pramono.
Semoga apa yang Anda lakukan ini mampu membantu warga Aceh yang menjadi korban gempa beberapa hari lalu.
Terima kasih Dr. Pramono.